Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Ketut Sumedana menyebut pihaknya tak memiliki kewenangan.
Mengajukan PK atau peninjauan kembali dalam kasus pembunuhan berencana Brigadir Yosua.
Setelah Mahkamah Agung memberikan kasasi memotong vonis empat terdakwa dalam perkara tersebut.
Kapuspen Kejagung juga mengingatkan vonis kasasi Ferdy Sambo yang berubah dari hukuman mati.
Menjadi hukuman penjara seumur hidup masih sesuai dengan tuntutan awal JPU. Dari penuntut umum terhadap perkara Ferdy Sambo, sejak awal kami melakukan tuntutan kepada yang bersangkutan adalah seumur hidup dan diputus juga seumur hidup oleh Majelis Hakim Mahkamah Agung.
Kemudian untuk perkara atas nama Ricky Rizal Wibowo, ya, kami tuntut juga 8 tahun, tapi diputus juga 8 tahun. Kemudian untuk perkara PC Putri Candrawathi, ya, kami tuntut 8 tahun, bahkan diputus 10 tahun.
Kemudian untuk perkara Kuat Ma'ruf juga kami tuntut 8 tahun, tetapi diputus 10 tahun.
Artinya apa yang menjadi keinginan teman-teman penuntut umum dan segala pertimbangan hukumnya.
Telah diakomodir dengan baik.